Dalam pandangan PDI Perjuangan tentu untuk menghasilkan anggota dewan yang memiliki kualifikasi di dalam membawa Indonesia yang mengalami kemajuan dalam seluruh aspek kehidupan.
Anggota dewan harus dipersiapkan dengan sebaik-baiknya dan itu melalui sistem proporsional tertutup.
Namun demikian, mengingat PDI Perjuangan ini taat pada konstitusi, setia pada undang-undang.
Maka keputusan Mahkamah Konstitusi tersebut ya dengan penuh sikap kenegarawanan juga diterima oleh PDI Perjuangan.